Presiden kembali menegaskan keseriusannya mengatur masifnya barang impor.
Presiden menyamakan masifnya barang impor ke tanah air saat ini adalah bentuk penjajahan di era modern.
Hal itu disampaikan Presiden di acara Lemhanas pada hari Rabu.
Presiden meminta agar pemerintah dan masyarakat tidak terlena atau ketergantungan dengan barang impor murah yang berseliweran di e-commerce.
Presiden menegaskan bahwa barang murah impor mengancam kedaulatan ekonomi dan digital Indonesia.
Penjajahan era modern. Jangan mau kita terkena juga kolonialisme di era modern ini. Kita nggak sadar, tahu-tahu kita sudah dijajah secara ekonomi. Mungkin awal-awal harganya masih 5.000, begitu semua sudah masuk, beli ini, sudah ketagihan, baru dinaikkan. 500 juta mau apa?
Oleh sebab itu kita harus lindungi betul kedaulatan digital.